Suasana haru mengiringi prosesi pemakaman Fitri Rina Wulandari di pemakaman umum Karanggayam, Surabaya pada Rabu sore.
Perempuan berusia 38 tahun ini meninggal setelah tertimpa tembok rumahnya yang runtuh.
Musa Haryanto, suami korban yang juga hadir dalam pemakaman, mengaku tak pernah menyangka akan kehilangan istrinya secepat itu.
Apalagi sang istri kehilangan nyawa karena menyelamatkan anaknya Noval yang sedang sekolah daring di ruang tamu.
Ya, insiden naas itu terjadi pada Rabu pagi di Jalan Tambaksari Selatan, Surabaya, Jawa Timur.
Rumah dua lantai berukuran 3 x 11 meter itu tiba-tiba ambruk dan menimbun tiga penghuninya.
Yakni Fitri Rina Wulandari, putranya Noval Haryanto 16 tahun, dan sang nenek Nani Suwarni 58 tahun.
Petugas damkar sempat kesulitan mengevakuasi ketiga.
Tiga korban karena tubuhnya yang tertimbun reruntuhan tembok.
Saat dievakuasi, korban Fitri sudah dalam kondisi kritis hingga akhirnya meninggal dalam perjalanan ke rumah sakit.
Sementara kedua korban selamat yakni Noval dan Nani Suwarni hingga kini masih dirawat di Rumah Sakit Umum Dr. Sutomo, Surabaya.
Lihat kondisi korban tadi itu posisinya lagi daring itu. Jadi ibu sama anaknya posisi di ruang tamu.
Jadi lagi belajar.
Si mertuanya atau ibunya, Ibu Fitri itu di belakang posisi.
Jadi tahu-tahu ruang tamu, atap ruang tamu ambrol.
Dari hasil pemeriksaan sementara, diduga jatuhnya tembok di lantai 2 ini adalah karena kayu penyangga yang sudah tua dan rapuh dimakan rayap.
Nah, ini yang perlu jadi sorotan.
Ternyata kehadiran rayap itu sangat membahayakan.
Di Amerika bahkan serangga kecil ini diberi nama Silent Killer karena kerusakan yang ditimbulkan begitu masif.
Rayap tetap bekerja hingga 24 jam tanpa henti.
Untuk mencari makan dan membangun sarangnya.
Rayap termasuk ke dalam salah satu serangga yang berkembang biak dengan cepat.
Karena ratu rayap dapat bertelur di setiap detiknya.
Jika ditotalkan dalam sehari, ratu rayap dapat bertelur sebanyak 5.640 telur per hari.
Dilansir dari situs lipi.go.id pada tahun 2018.
Asosiasi Perusahaan Pengendalian Hama Indonesia menaksir kerugian yang diakibatkan oleh hama rayap secara nasional mencapai 2,8 triliun rupiah.
Jadi sebelum rumah Anda ambruk hingga menimbulkan korban jiwa,
Ada baiknya kita mengenali tanda-tanda munculnya rayap dan meminimalisir kerusakan yang akan terjadi karena rayap.
Tim Liputan CNN Indonesia.